Elsa nginep di hotel. Tapi hotel apa? Handphonenya juga nggak aktif.
Cari ke mana ya?
Mungkin cuma cara ini.
Yang bisa membuat Nino menyesal dan merasa bersalah.
Karena udah gak percaya sama gue.
Maaf, Mbak, lantainya masih basah.
Dikasih tahu malah nggak didengar.
Nanti jatuh malah nyalahin lagi.

Thank you.
nanti jatuh malah nyalahin lagi
nanti jatuh malah nyalahin lagi
Thank you.
nanti jatuh malah nyalahin lagi
Terus dia bilang selamat tinggal.
Iya, apa dia salah kirim?
Mas, kamu boleh lebih cepat lagi nggak, Mas?
Kok perasaan aku jadi gak enak?
Ada chat dari Elsa nih.
Apa jangan-jangan Elsa mau berbuat nekat lagi?
Kamu juga sama?
Ini maksudnya apa sih, Pak?
Jangan-jangan Elsa mau berbuat nekat?
Tolong lebih ngebut sedikit, Pak.
Baik, Pak.
Papa kenapa sih?
Ada mobil bak barang-barangnya jatuh nih.
Pak, tadi saya lupa ikatannya, Pak.
Kurang kencang, jadi barangnya berantakan.
Sebentar ya Pak, saya rapiin dulu.
Semoga Elsa gak berbuat yang aneh-aneh.
Bangun ya.
Udah kelamaan tidur dia.
Biar gue aja, Bos.
Udah dua kali.
Lo kirim orang.
Untuk menghajar teman gua.
Gue kasih peringatan.
Jangan pernah ganggu teman-teman gue.
Atau saudara gue yang ada di inner circle gue.
Kalau nggak lo habis di tangan gua.
Terus lo pikir gue takut?
Atau mau gue apa?
Tapi gue juga gak tahu persis anak siapa ini.
Gimana kalau emang benar anak di kandungan gue ini?
Jangan pernah ngelakuin itu lagi.
Emang ada yang salah?
Udah gak ada yang peduli juga kan sama aku.
Mama papa udah benci sama aku.
Suami aku udah benci sama aku.
Mbak Andin udah benci sama aku.
Jadi buat apa aku bertahan?
Jangan bikin hal yang bodoh kamu.
Jangan pernah lagi ngelakuin hal bodoh seperti itu.
Mama mohon jangan.
Semarah-marahnya papa.
Mama. Rumah.
Kami adalah tempat kamu buat pulang.
Yang
Ya, jangan pernah.

jangan pernah lagi
Ada papa, ada mama di sini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, Papa sekarang udah sama Elsa nih di Sun Beverly Hotel.
Alhamdulillah. Terus Elsa gimana? Elsa nggak apa-apa kan?
Elsa hampir aja berbuat nekat.
Untung papa dan mama datangnya tepat waktu.
Syukurlah kalau Elsa gak apa-apa.
Papa mama mau bawa Elsa pulang ke rumah.
Jadi kamu gak usah ke sini ya.
Oh gitu, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Ya alhamdulillah. Udah kamu sama Al pulang aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa udah ditemuin di sana.
Tadi Elsa hampir aja buat nekat.
Tapi untungnya ada papa sama mama yang langsung nyamperin Elsa.
Dan sekarang Elsa disuruh pulang sama mama sama papa.
Dan mama sama papa nyuruh kita untuk nggak ke sana.
Yaudah kita putar balik ya.
Kalau sampai dia lewat.
Urusan kita panjang.
Ada orang yang ngaku kalau dia hebat.
Tapi ternyata sekarang gak berkutik.
Hei, lu dengerin gua.
Ini peringatan buat lo.
Jangan pernah lu ganggu teman-teman gua.
Kalau nggak lu habis di tangan gua.
Ingat, jangan sampai dia lolos.
Ini orang benar-benar licik.
Ngerti, Bos. Aku tugas kalian.
terus jangan sampai dia lolos
Bisa ajak teman-teman dia untuk bantu dia keluar dari sini.
Kayaknya bos parah nih.
Cepetan kita bawa ke rumah sakit.
Ya Allah, Elsa, kamu ada di mana?
Apa aku coba tanya Papa Surya?
Ya udah, sekarang kita pulang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa Nino mau jemput gue?
Waalaikumsalam, Pak. Maaf aku.
Aku baru aja dapat chat dari Elsa.
Takutnya nanti Elsa malah berbuat nekat, Pak.
Tadi Papa juga terima chat yang sama.
Elsa hampir aja berbuat nekat.
Sampai tepat waktu.
Kalau gitu aku ke sana sekarang, Pak, ya.
Kamu nggak perlu ke sini.
Istri kamu yang sudah kamu usir.
Gak usah ke sini.
Pak.
Dia mau jemput aku.
Kan? Kenapa Papa larang sih?
Kamu gak usah berharap lagi sama Nino.
Kita pulang sekarang.
Jangan membantah Papa.
Kalau dia mau jemput kamu, bisa ke rumah papa.
Makasih Uya.
Barusan Jennifer info ke saya, Pak.
Soal cover majalah.
Ricky dan Mbak Elsa, Pak.
Mungkin ini karena.
Baik Ricky ataupun omnya.
Saya nggak akan biarkan mereka menutup nutupi dosa Elsa terhadap pembunuhan Roy.
Ternyata omnya Ricky yang menghalangi Randy untuk mencari tahu soal majalah Elsa dan Ricky.
masih gak bisa mencari rendy sama riki

kamu mau cari tau
Mau cari tahu?
Sepertinya harus saya sendiri yang turun langsung.
Tapi saya antar kamu masuk.
Dulu ya. Kan.

Sakit enggak nanti disuntiknya, Dok?
Enggak, Miss Kiki.
Oke, cuman kayak digigit semut. Suster Mirna, Tolong pegangin pasiennya. Ya.
Oke, siap Bu Dokter. Dipegangin ya, Bu. Maaf ya, Bu, mau disuntik sama Bu Dokter. Iya, Sus.
Aduh, satu. Oh. Aduh. Sakit nggak Miss Kiki? Oh ya jelas enggak sakit dong. Kan bu dokternya pinter, cantik. Waalaikumsalam.
Saya langsung berangkat ya. Iya, Mas.
Papa berangkat dulu ya. Baru juga pulang. Udah mau pergi lagi, Pak.
Iya, Papa ada urusan ya. Oke, Pa. Papa pergi sebentar ya. Ya.
Lagi main apa sih? Main dokter-dokter. Lagi main dokter-dokteran.
Aduh. Cie, yang punya mobil baru. Oh iya dong, Mbak Andin. Kiki.
Jadi kepengen deh kalau nanti Kiki juga dikasih mobil baru sama suaminya.
Iya, nggak apa-apa sih diaminin. Tapi Ki, lu ngayal lu jangan terlalu tinggi. Lu pacarnya kagak punya, suami.
Kenapa sih, Mbak? Emang kalau berhayal itu nggak boleh apa kan boleh.
Ya boleh, tapi ngayalnya jangan tinggi-tinggi. Gue ngeri jatuh nyusruk tau gak lo?
Boleh dong, tapi mama ganti baju dulu ya. Terus nanti kita ajak siapa ya?
Oh, kita ajak supirnya mama ya. Buat ajak kita jalan-jalan.
Yeay, kita naik mobil barunya Andini Karisma Putri, Ibu Sultan.
Udah. Mama kan ganti baju dulu bentar ya.
ya buka gerbang
Siap, Pak Bos.
Halo, ada apa, Pak?
Kamu tolong kirimin alamat kantornya Martin.
Saya mau bicara sama dia sekarang.
Kantornya itu di Big Star Management, Pak.
Alamatnya saya kirim lokasi ke chat Bapak ya.
Ya, makasih.